Kawasan Kampung Bendera Darmokali, Surabaya, Jawa Timur. Berbagai jenis bendera dan pernak-pernik
Jadi menurut saya sih itu salah satu yang paling visible untuk dilakukan.
Dan saya perlu ingatkan juga bahwa.